Para rakyat membereskan rumahnya sendiri-sendiri.
Aku tidak mau menanggung.
Paman teh jauh-jauh dari istana mau ke sini pengen ketemu sama Raden Kian Santang.
Kangen paman teh sono. Paman, kami berdua ingin berencana mencari ibunda dan kakek yang
Keduanya sekarang sedang mencari Rai Kian Santang dan kemungkinan Rai Kian Santang sekarang dalam
Aduh, Raden Kian Santang dalam bahaya.
Tuh nya Ki Amin, matak saya inget agenda gue.
Aduh, Nyimas, Raden.
Punten paman teh jadi rada telat ke sini. Maklum dikejar-kejar.
Siapa yang mengejar kalian?
Eta tah Nyimas Raden.
Paman teh dikejar-kejar sama Marompang.
Terus sama Raka.
Cenah mah mereka teh mau mencuri pusaka di istana.
Mak.
Raka, sebaiknya kita mencari Rai Kian Santang. Tapi kita ke arah istana juga.
Benar, Rai. Aku punya firasat bahwa kondisi istana dalam keadaan kondisi yang sangat genting.
Iya, Raka. Kita harus segera bertemu dengan Ayahanda.
tidak ada yang bisa dikira kak iya raka sebaiknya kita mencari paman teh dan mencari paman teh yang sangat gendut

Kami akan berangkat sekarang. Apakah Paman Aman dan Paman Amin ingin ikut dengan kami?
Atuh nih Mas, paman teh karek oge dari istana datang ke sini teh.
Harus pergi lagi ke istana.
Baiklah kalau begitu.
Iya, lebih baik paman beristirahat saja. Nanti kami akan kembali.

jangan lupa berlangganan
Aku kembali ke tahtaku.
Hidup Prabu Surawisesa.
Hidup Prabu Surawisesa!
Hidup Prabu Surawisesa.
Tidak ada satu orang pun yang bisa menurunkanku dari tahta ini.
Bahkan Dewa Teng Agung.
Tidak bisa mencegahku.
Aku akan memerintah di Pajajaran sesuka hati.
Aku tidak peduli lagi dengan janji-janji Dewata yang Agung.
Dan penguasa seluruh tanah Pasundan.

Kamu adalah Raden Kian Santang.
Gusti Ratu Subang Larang.
Dan ada keperluan apa kalian denganku?
Kami mencarimu untuk mendapatkan darah suci Raden Kian Santang.
Yang terkenal tidak benar berbohong.
Untuk menyempurnakan ilmu kanuragan kami.
Itu semua bohong.
Kalian dengar dari mana semua itu?
Kalian tidak boleh percaya.
Tidak ada yang namanya darah suci yang dapat menyempurnakan ilmu kanuragan.
Entah itu dari mana.
Tapi kami akan membuktikannya sendiri.
Lagi pula berita ini sudah menyebar di dunia persilatan.
Semua orang sekarang sedang memburu darah Raden Kian Santang.
Dan kami tidak akan kalah untuk memburunya.
Apa pun fitnah yang menimpamu.
Kita akan hadapi bersama, nak.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Ada satu hal yang perlu Gusti Prabu ketahui.
Bahwa menjadi satu kewajiban kita untuk memperbaiki kerusakan wilayah Pajajaran ini, Gusti Prabu.
Karena kerusakan banjir kemarin.
Dan rakyat sudah menunggu uluran tangan dari istana.
Sebaiknya kita segera memberi bantuan, Gusti. Biarkan saja para rakyat memberes.

Aku akan menang.
Ampun Gusti Prabu.
Hamba utusan dari Adipati Karangwetan.
Jadi kau adalah utusan dari Adipati Karangwetan.
Sandika Gusti Prabu.
Mana upeti yang kuminta?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Sebelum kotak peti dibuka.
Ada amanah yang ingin hamba sampaikan.
Dari Adipati Karangwetan.
Bahwa Adipati Karangwetan.
Tidak ingin menaikkan pajak.
Sesuai permintaan Gusti Prabu sebelumnya.
Dia menolak pajak sesuai yang aku minta.

Hanya itu, beliau juga menyampaikan bahwa.
Beliau ingin menggulingkan tahta Gusti Prabu.
Beliau juga menyampaikan bahwa.
Beliau ingin menggulingkan tahta Gusti Prabu.
Katakanlah pada adipatimu.
Akan memimpin penyerbuan kepada Karangwetan.
Dan membunuh adipatimu dengan tanganku sendiri.
Cepat katakan pada Adipatimu.
Sandika Gusti Prabu.
Siapkan pasukan untuk menyerbu Karangwetan.
Sendika Gusti Prabu.

Aku

Aku.
Aku.